Aku harus izin dulu deh ke Mama Rosa.
Karena yang punya acara kan bukan aku.
Kok belum ada jawaban dari Andin ya?
Ya Pak, nanti aku minta Elsa untuk datang ya.
Din, jangan bilang mama dan Elsa ya.
Senangnya kalau bisa seluruh keluarga berkumpul.
Mau diajak liburan nih ke villa.
Ini kan liburan pertama sama papa liburan.
Kayaknya gemoy ini udah gak sabar.
Pengen buru-buru jalan.
Biar saya masukin koper.
Apa lu berdua?
Bertiga sama lu juga.
Gak usah pakai nunduk-nunduk.
Nggak usah pakai ini dah.
Udah kelihatan mukanya pada pengen ngeledek gua.
Mau ngeledek gua kan lu berdua?
Mau ngadek lu?
siapa yang biar ngeledekin
Untung aja Mbak Andin ngundang gue ke acara villanya.
Jadi kan gue bisa ngirit makan gue buat weekend ini.
Sebenarnya ada hubungan apa Sienna sama Nino?
Sampai Nino semalam nganterin Sienna pulang.
Sienna, gue mau nanya deh sama lo.
Semalam Nino nganterin lo dalam rangka apa?
Bukan urusan lo.
Lo mau pergi ya?
Gak bawa koper, biar sekalian lo keluar dari sini.
Ibu titip dulu ya.
Soalnya weekend ini gue lagi diundang sama keluarga Alfahri buat gathering villa barunya mereka.
kayaknya rame deh
Ini gue mau jalan sekarang.
Karena kan gue keluarganya mereka.
Oh ya, lo gak diundang?
Lo kan bukan bagian dari keluarga Alfahri lagi kan ya?
Soalnya udah putus sama Sal.
Gue bisa ketemu Al juga kan?
Kayak ini kesempatan bagus deh.
Gue berangkat ya.
Tunggu, Sa.
Lo masih belum tahu kan setelah dari sana lo mau tinggal di mana?
Lo yakin mau keluar dari rumah ini?
Tanpa tahu lo setelah itu mau ke mana.
Itu ada juga, aduh, baru bangun bobok jadinya agak lemas tuh tuh tuh.
Kamu kenapa sih, Mas? Tegang banget kayaknya.
Tuh sampai keringetan kayak gitu tuh.
Enggak, keringetan dari mana orang AC dingin.
Ah, susah kayak keringetan deh.
Ini kan pertama kali saya naik mobil lagi ya, jadi agak.
Aku akan menuntun ke jalan yang benar.
Pelan-pelan, ada anak-anak.
Iya, tadi ngindarin lubang.
Mau apa? Kamu mau minum nggak?
Permen deh. Nih aku bukain permen.
Enggak usah.
Udah dibukain ini. Ah? Ayo, udah dibukain ini, udah dibukain.
Mau apa lagi? Mau dipijitin nggak?
Udah mending kamu diem deh.
Nanti konsentrasi saya keganggu.
Sudah lama kan nggak bawa mobil soalnya.
Tadi aja ngindarin lubang kalian marah.
Kayak lo gak tahu diri kalau di rumah gue ya?
Pakai acara ngambil kerjaan gue.
Terus sekarang lo ngatain gue?
Lo tuh sebenarnya mau ngapain sih ngikut gue?
Udah tau mau jalan sendiri masih aja ngikut.
Lo pasti mau ketemu sama Al kan?
Ngapain sih harus berapa kali gue kasih tahu sama lo?
Kalau Al itu udah gak approve.
Ini titik perjuangan gue yang terakhir untuk berusaha jadi Bellanya Maharatu.
Utuhnya sebuah keluarga berkat kepulangan kamu. Ya Allah, hamba tak pernah letih untuk selalu bersyukur dan mengucapkan alhamdulillah.
Masa ke dalam pelukan kami. Maaf, Pa. Ya. Aku mau kayak gini terus. Mama, Papa, ada Askara, Oma, Miss Kiki, Incus, pokoknya semua.
Amin, doain terus semoga kita bahagia selalu ya. Amin. Amin. Tuh lihat adiknya nih, lihat deh, ngapain?
Doain ingatan papa cepat kembali ya. Jadi kita bisa melakukan hal seperti ini setiap hari nanti.
Pokoknya aku seneng banget sekarang.
Kita jadi jemput Mbak Felis. Jadi, Ma. Soalnya kan Felis juga diundang sama Pak Al buat.
Villanya. Iya ya. Duh, semoga Mbak Bella nggak cemburu sama Mbak Felis. Hai Bel. Assalamualaikum, Pak.
Randy, Bu Mayang, Mbak Jessica. Waalaikumsalam. Maaf ya, saya jadi ngerepotin. Enggak apa-apa.
Langsung masuk aja. Iya, silakan Mbak. Makasih, Mbak. Bu Mayang apa kabar? Baik, Mbak. Mbak apa kabar? Alhamdulillah baik, Bu. Oh iya, Mbak Jessica gimana
Kabarnya? Baik, alhamdulillah. Pak Randy, maaf ya saya jadi nebeng mobilnya Bapak dan
Ya nggak apa-apa lah, malah kamu lebih aman ikut kita. Soalnya kan semalam kan kamu habis.
Begadang sama saya. Iya, makasih ya, Pak, buat perhatiannya. Sama-sama.
Duh, aku harus gimana ini? Pasti Mbak Bella lagi menahan rasa cemburunya.
Ya Allah, rasanya aku pengen cepet-cepet sampai di villa. Benar-benar gak kuat ada di antara mereka.
Iya, nanti saya ikut ke sana ya. Iya, makasih loh.

No, no. Ma. Kenapa? No, ini kan suaminya teman mama meninggal di Bandung. Jadi rencananya kita rame-rame.
Mau ke Bandung sekarang.
Bukannya mama ada acara.
Aduh, kayaknya nggak bisa deh, No. Soalnya kita mau bareng-bareng ke sana.
Ini bentar lagi juga mama dijemput.
Jadi kayaknya mama gak bisa datang deh ke acaranya Rosa.
Kan mama udah bilang gak boleh ke sana.
Ini bentar lagi teman mama kan jemput.
Nanti kalau jemput tolong kasih tahu ya, Mama mau siapin kerudung.
Tapi kamu jangan ke sana ya.
Sebenarnya kangen sama Rena.
Oh, sama oma.
Sama Oma dulu ya.
Ini vilanya bagus banget.
Kiki bakal betah.
Kalau di sini lama-lama.
Kalau tinggal rame-rame sih kagak ngapa.
Kalau sendiri ogah gue.
Ngebersihin aja kayak juga ribet ya.
Gak apa-apa, nanti temenin saya aja.
Saya kan mau menghabiskan.
Boleh, boleh, boleh, Bu.
Ibu, ibu nggak peka deh, orang Mbak Mirna itu maunya tinggal berduaan.
Ini udah ada yang pada lapar belum?
Tadi udah pada makan sih, Mas.
Kamu yang lapar ya?
Kok makan gak ada yang ngajakin saya tadi?
Yaudah, sekarang kamu mau makan gak?
Kita cari makan yuk.
di pinggir jalan aja
Yuk kita cari makan.
Rena masih tidur di mobil.
Langsung gendong ke dalam aja kali ya.
Cek cek semua segala macam.
Saya juga nanti minta tolong orang untuk bawa masuk barang-barang semuanya ya.
Mobil tolong diparkirin.
Pinggir jalan.
Kita mencari makanan. Kita duluan ya. Ya.
Aku cari makan dulu bentar ya.
Akhirnya kita sampai ya, Pak.
Ternyata kalau ngikutin petunjuk nggak susah juga nyarinya.
Kayaknya Elsa belum sampai.
Dia naik apa ke sini?
Mau ngajak bareng juga nggak mungkin.
Papa udah sampai sini aja, kenapa kelihatannya kayak masih mikirin sesuatu sih?
Om Tante, selamat datang.
Terima kasih ya.
Sebentar Om Tante, Kiki cekin kamarnya Om Tante sebelah mana ya.
Maaf ini Kiki catet di HP soalnya Kiki gampang lupa tan.
Oh, kamarnya Om sama Tante di lantai 2.
Sini Kiki anterin ke atas ya Om, Tante.
Ki, yang udah datang siapa aja, Ki?
Keluarga Pondok Pelita udah komplit Om, terus sama Om Surya sama Tante Sarah.
Kalau Mas Randy, Tante Mayang, yang lainnya belum datang.
Elsa belum datang.
Om, Tante sebentar ya.
Ke situ dulu.
Misi, Bu, Pak.
Oh iya, saya mau mesen itu dong ketan hitam sama bubur kacang hijau satu ya.
Kamu mau tau gak, Mas?
Dulu kamu tuh gak suka makan di tempat-tempat yang kayak gini.
Tapi karena aku suka, akhirnya kamu nurutin apa yang aku mau.
Permisi, Pak, Bu.
Ya. Nggak keberatan diajak merakyat kayak.
Kalau makan di tempat begini.
Sopan terakhir nanti saya makan sendiri ya.
Kenapa gitu? Kamu gak suka disuapin?
Ya terus kenapa kalau banyak orang, kan kita suami istri juga.
Toba, toba, toba.
Rasanya pasti beda kalau makan sendiri sambil suapin, Mas.
Enakan mana? Disuapin atau makan sendiri?
Atau mau coba pesan yang lain nggak?
Ada menu apa lagi?
Ada kesukaan kamu juga.
Mas, aku mau mesen itu dong, mie goreng satu, mie kuah satu.
Terus jangan lupa pedes ya.
Ya, sayurnya jangan lupa.
tunggu sebentar ya ibu ya
Aku kasih tau.
Kasih tau apa?
Kalau kamu gak mau disuapin.
Kamu makan apa, Sus?
Kalau mau gantian.
Apalagi disuapin lagi.
Emang dulu gitu?
Ngomong dulu gitu.
Bunga.
Gak pernah nolak.
Ini nggak bisa lebih cepat, Pak?
Ini juga udah lewat jalur alternatif, Mbak.
Di depannya masih satu jalur.
Ya terus kapan nyampeinnya kalau kayak gini?
Ya, mbaknya tenang aja.
Mbaknya tinggal duduk manis saja.
Yang capek juga saya, Mbak.
Yang rugi juga saya.
Bisa nggak usah kayak gitu?
Pusing tau gak dengernya.
Ya ampun, Sienna.
Aduh, sumpah lo jorok banget.
Ya ampun Sienna.
Kok lo muntah di mobil sih?
Aduh, Sienna sumpah.
Jorok banget sih lo.
Kenapa sih nggak minta berhenti dulu baru muntah?
Kenapa harus muntah di mobil coba? Ih.
Aduh, sumpah Sienna ini.
Aduh, baunya gak kuat.
Gue jadi pengen muntah juga tau gak?
Sumpah jorok banget Sienna. Ih.
Mendingan Mbak turun aja deh.
Udah muntah di mobil saya.
Banyak bawel lagi ngedumel melulu.
Kenapa jadi marah-marahnya sama saya ya?
Ya mbaknya ngedumel terus, pusing saya.
Sienna kenapa sih?
Harusnya lo tuh gak usah ikut, tau gak?
Kan gue udah bilang gak usah ikut.
Jadi ngerepotin kayak gini kan?
Lo mending balik Jakarta aja deh.
Udah deh, gak usah.
Enggak.
Nanti yang ada kalau kita jalan lagi, lo stop lagi untuk muntah.
Nanti muntah lagi, muntah lagi.
Kalau gue balik ke Jakarta.
Sekalian nanti barang-barang lo gue keluarin ya dari rumah.
Yaudah, yaudah, kita lanjut aja ya.
Pak, kita lanjut aja ya.
Jangan stop-stop lagi untuk muntah, oke?
Yaudah Pak, ayo kita jalan yuk.
Maaf Mbak, saya nggak bisa lanjutin perjalanannya.
Mbaknya sampai di sini aja.
Yang penting mobil saya dibersihkan dulu.
Dan gak apa-apa, nggak usah dibayar full.
Ini kan kita belum sampai tujuan.
Atau gini aja deh, begitu sampai tujuan.
Saya akan bayar lebih, oke?
Lo emang ada uang buat bayar drivernya lebih?
Ya kan di sana ada Mbak Andin, ada orang-orang di sana.
Masa nggak bisa sih buat bayarin doang?
Ini orang ya, bukannya bantuin gue ngeyakinin supirnya buat anterin sampai villa.
Lo yakin mereka mau ngasih lo uang?
Lo bisa gak sih gak ngomong kayak gini di depan drivernya?
Emang sebenarnya gue gak punya uang sih.
Tapi kan bisa pinjam ke siapa dulu gitu di villa.
Udah hujan, bersin muntah.
Sial banget sih gue hari ini.
Ini mah udah ciri-cirinya orang hamil, kenapa masih nggak mau ngaku juga sih?
Kalau emang nggak mau bersihin nggak apa-apa.
Setelah dari sini lo angkat kaki dari rumah gue.
Iya udah, gue bersihin kok.
Udah tenang, udah rapih ya.
Ya makanya lo jangan ngomel-ngomel terus deh.
Capek gue dengernya.
Lagian lo kenapa sih nggak coba untuk cek ke dokter aja biar jelas lo itu kenapa?
Pa. Soalnya ini.
Sakit lo ini tuh udah mengarah ke sana.
Ini enak ya mie ya ternyata ya.
Enak kan?
Kenapa Kiki nggak pernah buatin saya waktu saya pulang ya?
Kamu juga gak pernah bantuin saya.
Nanti aku buatnya tiap hari.
Mau cobain kuah nggak?
Udah telan?
Enakan mana?
Tapi kamu pasti lebih suka ini.
Mau pesen apa lagi?
Hah? Pesan apa?
Ini aja belum habis.
Tapi aku seneng deh.
Dengan kamu yang sekarang, Mas.
Kamu gak menjauh sama aku.
Kamu mau ngeliat muka aku, mau ketawa bareng sama aku.
Kalau kemarin-kemarin kan kamu canggung.
Momennya nanti aja kalau berdua.
Kan ada orang, enak.
Tapi kan jarang berdua.
Ya, nanti dicari momennya.
Kemarin di kapal juga berduaan.
Tapi kan gak kamar.
Lapar, mau makan nasi nggak biar kenyang?
Masa kenyang segitu aja kenyang.
Eh, tapi kamu mau bikin surat perjanjian nggak?
Kayak aku dulu.
Aku mau bikin surat perjanjian.
Kalau aku akan buat kamu untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
Gak usah lah.
Kenapa nggak usah?
Ya kan saya nggak benci kamu, Andin.
Tahu.
Coba ya senyum kamu.
Mau roti itu dong.
Ya, satu ya.
Saya udah kenyang, Andin.
Ini aja belum.
Itu kamu belum habis loh.
Tadi.
tadi udah kacang hijau
Baju.
Sama apa ketan.
Mm-mm.
Udah kebanyakan nanti mubazir.
Nggak kemakan nanti. Habis habis.
Makasih.
Mau cobain nggak?
Ya.
Oke.
Berdua.
Ah. Hmm.
Makan, jangan ngeliatin saya terus.
emang di muka saya ada apa yang diliatin terus
Hmm.
Oke, the drinks enough.
Terus untuk barbecue.
Oh, seafood already. Ah.
Almost done everything. It's good?
Lagi ngapain? Ini saya baru checklist semuanya.
Untuk barbecue already, minuman semuanya.
Almost perfect untuk nanti malam.
Seperti biasa kan, persiapannya selalu matang.
Kalau Ibu Rosa.
Aduh, saya berusaha yang terbaik, Bu.
Karena kan memang saya tidak mengundang banyak orang.
Saya maunya acara ini benar-benar very intimate.
Then everybody's happy.
Yang tua, yang muda, anak-anak juga.
So I prepare everything.
Insya Allah semuanya happy.
Villanya juga bagus sekali.
Udaranya juga sejuk.
Kalau misalnya mereka sudah, you know.
Udah bahagia bersama, saya mau tinggal sendiri di sini.
Tante, aku udah cek segala persiapan di dalam.
Semuanya udah siap.
Mungkin ada yang bisa aku bantu lagi, Tante?
benar gak ada yang harus gue kerjain lagi
Nanti kalau kami butuh bantuan kamu, nanti I'll let you know.
Oke, panggil aku ya Tante ya.
Untung dari tadi nggak ada Adi.
Di sini juga aman.
Gak ada di.
Kalau gitu aku aman.
Kesel banget kalau harus ngeliat Adi terus-terusan sama Felis.
Oke, kalau gitu tante sayang.
Aku permisi dulu.
Aku mau cek cek lagi kalau.
Jangan sampai capek nanti malam ya.
Ya Tuhan, baru juga tenang sebentar.
Udah lewat lagi nih orang berdua.
Tapi tadi kerjaan udah beres semua ya?
Aman sih, Pak, semuanya.
Dengan sebanyak itu.
Orang kantor yang diundang Pak Al juga ke sini?
Bentar ya, Pak.
Ada beberapa staff dan manajemen kantor sih, Pak.
Ada para manajer, kepala bagian, dan lain-lain.
Nah, untuk daftarnya nanti saya share ke nomor Bapak aja gimana?
Oh ya, boleh.
Siapa nih? Ada Om.
Hai.
Askara.
Lagi ngambek.
terima kasih pak
Ngantuk.
Tuh.
terima kasih pak
Sekarang.
terima kasih pak
terima kasih pak
Apa juga dong.

masih siapa nih
ada om ganteng
nih askara lagi ngambuk ngambuk

Oh, nggak mau.
Oh, sama Om Randy.
Gantian posisi.
mau di geno siapa

Agak beneran dikit.
capek canda kok
tapi agak beneran dikit
Muka ini.
Gue singgah kamar gue dulu gak apa-apa kan ya?
Nanti abis itu.
biarin dia istirahat dulu
Kenapa? Ada kecoa? Kecoa?
Teriak-teriak. Ada apa, Pak Bos? Ada apa di dalam?
Kenapa kamu teriak-teriak lihat saya ganti baju?
Ya kamu juga ngapain ke kamar aku sih?
Yang datang ke villa ini banyak orang ya, Din.
Saya nggak mungkin minta kamar sendiri.
Datang ke sini tahu kalau.
Ya pokoknya intinya.
Kamu tidur sama aku?
Kami lanjutkan obrolannya. Mas beneran, Mas, kamu tidur.
Ya udah kan dia juga udah tahu kita kamar.
Ya, Mas. Ini kayaknya persiapannya sudah almost ready.
Kasih, Bu Sarah. Bu Bos, Bu Bos. Apa? Bu Bos. Wah, Bu Bos. Tunggu, tunggu. Kamu sebentar, sebentar, sebentar. Kamu kenapa? Aduh, Bu Bos, saya seneng banget. Kenapa akhirnya kamu mau kasih tahu saya rahasia kamu apa?
Itu kabar biasa aja. Ini ada kabar yang lebih menggembirakan lagi. Apa? Jadi tadi kan saya mau.
Ngasih tau Andin kalau Rena tuh masih tidur di kamar saya Kiki ya kan, Bu. Terus tiba-tiba Andin.
Keluar dari kamar teriak. Saya kira ada kecoa kan, Bu. Eh, nggak taunya Pak Bos lagi ganti baju. Dan ternyata.
Pas saya dengar lagi pembicaraan Andin sama Pak Bos, nanti mereka bakalan sekamar.
Mereka bakal sekamar. Ya, pendengaran saya masih bagus, Bu. Bener, bener. Really? Really?
Bener, aduh, ibu harus percaya beneran. Makanya saya langsung teriak cari ibu. Alhamdulillah. Ya, after all this time saya selalu berharap dan saya pernah bicara sama
Saya senang denger ya. Ya semoga.
Ini menjadi suatu awal bagi terbangunnya sebuah hubungan yang ini kan sudah lama sekali. Iya, Bu.
Ya kan, saya ngerti sekali anak saya itu pasti masih canggung dan dia nggak enak hati dan dia malu.
Cuman dengan sikapnya menjauhi Andin itu tidak akan perbaiki hubungan mereka. Dan.
I know deep down inside, dalam hatinya Al pasti dia juga merasakan bahwa.
He has something towards Andin. Ya, mudah-mudahan Andin juga bisa lebih sabar ya, Bu, ya.
Ah, nggak sia-sia ya saya ajak mereka ke villa ini ya.
Untung kamu denger.
Vilanya cakep ya pan.
Pan itu apa?
Alhamdulillah udah beres.
Thank you ya, terima kasih udah bantu saya, Bu Sarah.
Tante, maaf, itu Om Surya di sebelah sana.
Kenapa ya, Tante, ya? Kok kayak gelisah gitu, kayak nunggu sesuatu atau kayak lagi mikirin sesuatu gitu?
Iya, dari tadi saya juga udah lihat seperti nunggu sesuatu ya, tapi nggak ngomong apa-apa juga sama saya.
Is he okay? Pak
Udah oke kan tapi kan? Nggak apa-apa sih.
Untung saya ingat pesan dari Andin untuk tidak memberitahu Bu Sarah kalau Pak Surya actually ingin Elsa ada di sini.
Kamu diundang ke sini kan?
Ya, aku diundang Mbak Andin, Pak.
Selama kamu di sini.
Jangan bikin yang aneh-aneh ya.
Papa ke dalam dulu.
Lo tuh emang dicap pembawa masalah banget ya?
Udah diajak bukannya bilang terima kasih.
Tapi emang sebenarnya lo harusnya nggak usah ikut.
Karena lo cuma bawa sial buat gue.
Gue yang bersihin muntahnya.
Kira-kira mama udah ngabarin belum ya ke Bu Rosa?
Kalau aku datang tiba-tiba kayak begini.
Apa aku akan diusir sama mereka ya?
Ya kalaupun diusir.
Paling tidak.
Aku udah bisa ngeliat Rena.
Bisa sekamar bareng.
Ya mungkin marah. Jadinya ya mungkin kamu jadi sedih.
Selalu aku maafin, Mas.
Lagipula aku juga sabar kok.
Sabar dan berusaha.
Untuk buat ingatan kamu.
Untuk balik lagi.
Ada ngasih nasihat ke kamu juga gak?
Kamu dikelilingin sama orang-orang yang baik.
Orang-orang yang support kamu.
Ya, kuncinya sabar lah.
Sesuatu yang terburu-buru itu kan gak baik.
Ya sekarang mungkin.
Saya harus memulainya semua dari nol, Din.
Kalau misalkan balik lagi.
Saya tahu bagaimana.
Saya bisa mencintai kamu.
Misalkan nggak kembali kan harus dimulai lagi dari nol.
Saya harus menemukan itu.
Karena kan nggak bisa dipaksa juga kan.
Tapi saya berusaha untuk menumbuhkan itu.
Tadi bilangnya apa?
Jangan galak kan?
Enggak galak, cuman.
Nggak salah sayang.
ini salah salah
Aduh.